Di tempat saya berpijak ini adalah tumpukan sampah yang berada di pinggir tol Jor.
Pintu tol Kalimalang 1 dan juga dekat dengan pemukiman warga Kampung Kedaung Caman Utara di Kota Bekasi.
Dan seperti dapat Anda saksikan bahwa sampah-sampah ini merupakan sampah-sampah.
Yang sepertinya merupakan limbah domestik rumah tangga yang luasnya hampir satu kali lapangan sepak bola.
Hamparan sampah di Kampung Kedawung, Caman Utara, Kelurahan Jaka Sampurna, Kecamatan Bekasi Barat, Kota Bekasi ini.
Memerlukan perhatian pemerintah Kota Bekasi untuk segera mengatasi tumpukan sampah.
Lokasi ini dijadikan tempat pembuangan sementara sebelum dibuang ke tempat pembuangan akhir Sumur Batu, Bantar Gebang, Bekasi.
Limbah domestik rumah tangga seperti plastik kemasan mendominasi tempat pembuangan sampah sementara ini.
Yang dekat dengan permukiman.
Yang pertama adalah untuk tidak lagi menempatkan sampah yang liar untuk dijadikan lokasi itu sebagai tempat pembuangan.
Kemudian kondisi yang sudah ada, saya diambil langkah-langkah untuk secara bertahap diangkut ke Bantar Gebang.
Meski demikian, dalam proses pengangkutan sampah harus tetap diperhitungkan kesiapan alat berat, armada, jumlah personil,
Serta menghitung volume sampah yang berada di lokasi tersebut.
Sementara menurut warga, tidak ada petugas dinas kebersihan yang mengangkut tumpukan sampah.
Yang diperkirakan sudah berada di sini selama 5 tahun.
Rozi, salah satu warga, mengaku ia terpaksa ikut membuang sampah di lokasi ini meski sebelumnya sudah dibakar.
Banyak warga mengeluhkan, apalagi udah musim hujan begini kan, nyamuk, laler atau apa. Kalau untuk kenyamanan.
Ini lebih aman ya untuk kebersihannya aja sih itu aja. Sudah lapor ya?
Komitmen dan keseriusan pemerintah kota ditunggu untuk menyelesaikan permasalahan sampah yang dapat mengganggu pemandangan.
Harus diakui, pengelolaan sampah selalu menjadi masalah pelik bagi setiap pemerintah kota.
Sampah, memang itu di atas permukaan dan itu kombinasi dari perubahan perilaku.
Kedua, enabling system atau sistem yang memampukan masyarakat untuk melakukan misalnya pemilahan atau membuang sampah yang benar.
Ketiga, pengangkutan yang benar, dalam arti kalau orang sudah memilah sampahnya,
Ngangkutnya juga harus dipisah gitu ya.
Jadi jangan di rumah udah dipisahin terus di dalam truk pengangkutnya dicampur lagi jadi satu.
Dan yang terakhir adalah disposal site.
Disposal itu tempat pembuangan akhir.
Warga yang tinggal di sekitar tempat sampah berharap pemerintah Kota Bekasi segera turun tangan membersihkan kawasan ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.